Tidur, tidur.
Kita ke ruang kerja gue.
Alhamdulillah akhirnya gemoy tidur juga.
Juga.
Ngantuk juga gue.
Ngapain malam malam gini Pak Bos sama Bu Bos ke ruang kerja ya?
Kok nggak ada nama juga nggak apa-apa kok, Rick.
Gue cari kuenya sekarang ya. Oh iya.
Nanti pesennya kue blueberry ya, soalnya papa itu suka kue blueberry.
Sekarang lo istirahat ya. Udah malam soalnya.
Makasih ya.
Ya. Selamat istirahat.
Gimana.
Keadaannya.
Mama yang panggil. Saya cek.
Dokter, suhu badan Pak Randy 36,5, dok. Bagus, suhunya sudah cukup normal. Sekalian coba cek tekanan darahnya.
Juga ya. Ya, dok. Bagaimana, Sus? Tensi Pak Randy 110/80, dok. Ya, itu juga sudah cukup normal.
Pak Randy, besok pagi suster akan datang kembali ke sini ya untuk melepas infus Bapak.
Terima kasih ya dok, Sus.
Ya, sama-sama, Bu.
Pak Randy, kalau begitu kami pamit dulu ya.
Dokter sama suster tadi, mama yang panggil ya?
Pak Irfan yang kirim dokter dan suster itu ke sini, Ren.
Ya, tadi itu.
Pak Irfan nelpon ke handphone kamu.
Terus Mama bilang Randy itu lagi sakit.
Eh, dia langsung kirim dokter sama suster ke sini.
Terus ma, Catherine dateng gak?
Aku ngerasa tadi kayak ada suara Catherine di sini.
Ya tadi Mbak Catherine datang, Ren, ke sini.
Dia tuh sempat kompres kamu sebelum dokter itu datang.
Tapi terus dia pulang.
Tapi kan mama, ya mama bilang aja sama kamu.
Ya udah Mama keluar dulu ya, Ren.
Irfan ngomong apa ya sama Catherine?
Sampai Catherine jadi kayak gini.
Jadi Ibu Sarah sama Pak Surya nggak tahu?
Kalau Elsa melahirkan di Puskesmas Kayu Arum.
Iya, kami sama sekali nggak tahu.
Ya kita nggak tahu, Bu Chandra.
Cuma saya minta tolong sama Pak Surya sama Ibu Sarah.
Kalau seandainya Elsa menghubungi atau telpon.
Tolong kasih tahu kami ya.
Jangan ditutup-tutupin.
Pasti kami akan memberikan kabar.
Karena biar bagaimanapun kan Nino tetap masih jadi suaminya Elsa.
Pa, kita pulangnya udah malam ini.
Ya, sekalian kita juga mau balik langsung ke Jakarta.
Astaga, gua ketiduran.
Hampir aja bablas.
Gemoy tidur juga. Ngantuk juga gue.
Ngapain malam-malam gini Pak Bos sama Bu Bos ke ruang kerja?